Semuanya gak seperti apa yang kamu pikir, tau gak?
Apa tawaran kamu yang waktu itu masih berlaku?
Tawaran untuk menikah dengan kamu.
Aku akan selalu nungguin kamu sampai kamu.
Aku udah siap.
Aku mau menikah sama kamu.
Keterlaluan si Rosa.
Berani-beraninya dia bohongin gue.
Itu kan mobilnya Edgar.
Wanita yang lo puja dan lo cinta itu.
Udah tidur sama Edgar.
Lo gak percaya? Gue punya bukti.
Gue sekarang udah tahu kenapa alasan lo menikah dengan Edgar.
Itu semua karena uang kan?
Karena lu nggak biasa hidup susah, Ratu.
Bahkan lu rela tidur sama dia demi hal itu.
Rama, semuanya nggak kayak gitu.
Semuanya nggak seperti apa yang kamu pikir.
Tapi gue rela bayar lu berapapun tiap malam.
Supaya lu nggak perlu menjual diri ke Edgar seperti itu.
Berapa sih harga lo?
Ini semua uang yang gue punya.
Ini gak seperti apa yang kamu pikir, tau.
Kenapa kamu malah mengira aku seperti itu, Rama?
Kamu betul-betul jahat.
Aku pinjam uang ke Edgar itu demi ibu kamu.
Dan aku sama sekali gak berniat menjual diri aku kepada Edgar.
Aku bahkan sama sekali gak ingat apa yang terjadi malam itu.
Aku emang kotor.
Aku emang gak pantas buat kamu.
Tapi apa kamu harus menyakiti aku seperti ini?
Jadi ibu melihat Ratu bertengkar sama seorang pria?
Dan sampai sekarang belum balik-balik lagi.
Orang itu pasti Rama.
Sorry ya Mas, aku ada perlu nih. Ya.
Rama harus mempertanggungjawabkan semua ini.
Apa yang dia bilang sama Ratu?
Sampai Ratu jadi drop begini.
Itu karena lo udah bikin Ratu nangis.
Dan itu, Ram, karena lo udah bikin Ratu kumat.
Dan sekarang keadaannya kritis.
Gue gak tau udah ngomong apa sama Ratu.
Tapi kalau Ratu sampai kenapa-napa, Ram.
Lu jadi begini gara-gara gue terlalu kasar sama lu tadi ya.
Karena gue betul-betul gak pernah berniat menyakiti lu sedikit pun.
Lo harus.

Lu.
Nggak boleh mati.
Iya, lu nggak boleh mati.
Gue sangat mencintai lo, Ratu.
Gue bahkan gak peduli kalau apa yang Joe omongin itu benar sekalipun.
Gue bahkan gak peduli kalau lo emang tidur dengan Edgar.
Gue sangat mencintai lo.

Bertahan, Ratu.
Ya Allah, aku.
masa selesai ratu
aku selesai ratu
Mati.
Mati.
apa aku akan mati
apa aku akan mati
aku belum mau mati
Aku mohon.
Buka mata lu, Ratu.
Jangan pergi sekarang.
Karena gue gak akan melepaskan lo.
Jangan takut, Ratu.
Lu tenang aja.
Genggam tangan gue.
Lo pasti bisa melalui semuanya.
Lu harus berjuang untuk kembali ke sini.
Gak akan melepaskan tangan lo.
Genggam tangan gue, Ratu.
Ngapain lo masih di sini?
Calon suaminya Ratu udah datang.
Dan dia mau ngurusin istrinya.
Jadi sekarang gue minta lo pergi.
Calon suami lo emang udah ada di dalam, Ratu.
Tapi boleh kan?
Laki-laki yang sangat mencintai lo ini.
Tetap nemenin lo dari luar sini.
Karena gue ingin menjaga lo, Ratu.
Gue terlalu mencintai lo dan.
Ternyata Rama tetap.
Rama gak akan pernah bisa mencintai aku.
Kamu udah sadar ya?
Kamu di rumah sakit, Ra.
Kondisi calon istri Anda sudah membaik.
Dalam beberapa hari ini dia sudah bisa kembali ke rumah.
makasih ya dokter
Misi Dokter Eka.
Apa kamu yang selalu menggenggam tangan aku?
Sampai akhirnya aku siuman.
Clara.
Waktu aku nggak sadarkan diri.
Aku mimpi tenggelam.
Dalam dan sangat dalam.
Aku pikir aku udah mati.
Tapi tiba-tiba ada tangan yang mengulur ke arah aku.
Dan tangan itu menggenggam tangan aku kuat banget.
Tangan itu yang udah nyelamatin aku.
Ternyata itu tangan kamu.
Kalau kamu cerita, Rama juga.
Menengok dia dan menggenggam tangan Ratu.
Ratu pasti akan kembali ke Rama.

Aku akan kehilangan Ratu lagi.
dan aku akan kehilangan ratu lagi
Lebih baik Ratu nggak usah.
jangan lupa aku juga menjaga ratu

Semalaman.

Enggak kok, nggak ada apa-apa.
Kamu juga harus makan.
Gue kepikiran Ratu terus.
Kamu gak usah khawatir.
Ratu udah sadar kok.
Yaudah, sekarang makan ya.
Setidaknya sekarang gue bisa tenang.
Karena lo udah sadar, Ratu.
Kenapa aku merasa sepertinya Rama ada di dekat sini?
Rama kan udah marah sama aku.
Dia udah gak mencintai aku lagi.
Sekarang dia udah membenci aku.